Jelaskan kepada Ayahanda.
Bagaimana para penyusup itu bisa masuk ke dalam istana?
Maaf, Ayahanda Prabu.
Aku juga tidak tahu.
Masih ada dalam tubuhku, Raka.
Apa yang terjadi dengan adikku, Nyai?
Aku

Jelaskan kepada Ayahanda bagaimana para penyusup itu bisa masuk ke dalam istana.
Maaf, Ayahanda Prabu. Aku juga tidak tahu. Tiba-tiba saja mereka sudah ada di sini.
Ampun Gusti Prabu. Kami tidak tahu tiba-tiba mereka sudah ada di sini. Tapi mohon ampun Gusti.
Saat Gusti Prabu sedang semedi, ada tamu datang dari kerajaan Cijeruk.
Raden, kita harus segera bisa keluar dari tempat ini.
Bukankah Pajajaran ke arah sana?
Iya, Raden. Tapi kita harus segera ke Karangsedana.
Kembali ke Karangsadana.
Benar, Raden. Kita harus menyelamatkan Paman Aman dan Paman Amin yang sedang disekap oleh mereka.
Kita harus membebaskannya.
Kasihan mereka. Mereka abdi setia Pajajaran, Raden.
Baiklah, kita bebaskan mereka.
Iya, kita harus segera ke sana. Aku tidak ingin terjadi sesuatu pada mereka.
Bagaimana?
sebentar lagi di sini ya

Sebentar lagi dia.
Tapi kau harus menerima keadaannya.
Kasihan kau adikku, Rai.
Kau harus menanggung ini semua.
Nyai, bantu aku.